Aduh, lepasin Om.
Boleh juga tuh.
Kalau kita bisa dapatkan tuh anak kecil.
Kita akan memperoleh keuntungan yang sangat besar.
Sendiri kan? Hanya dengan sebuah teriakan.
Semua orang pada mentah.
Kuping kita juga hampir pengang lo.
Tapi gimana caranya kita dapetin dia?
Iya ya, Wok ya.
Gue punya ide, Wo.
Bagaimana kalau kita culik Tuan?
Tujuh.
Nah, adik-adik, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya yang ada di sini nih.
Perhatiin yang benar.
Ini monyet bukan sembarang monyet.
Bisa bawa gerobak.
Nah, habis bawa gerobak, bawa apa lagi nih?
Sebelum bawa apa lagi?
Nah, jangan segen-segen ngeluarin tuh duit yang ada di kantong.
Cepetan dan buruan, ya.
Ini seru nih tontonan.
Nah, coba perhatiin.
Bawa apa lagi nih monyet? Eh?
Ini monyet yatim piatu ditemuin di hutan belantara.
Ayo Bu, jangan khawatir.
Acara ini sampai pagi.
Aduh, terima kasih. Aduh,
Coba Ibu perhatikan.
Tempat, waktu dan tempat yang sama, jangan lupa.
Dua. Semua, ayo. Aduh. Makasih ya Pak ya, Bu, adik-adik semua.
Dapat berapa?
Waduh, bos, paling juga nggak nyampe 20 ribu.
Kalau kau besok tidak menghasilkan uang lebih banyak lagi, ku gantung kau.
Tahu nih, udah dikasih makan, udah dikasih minum.
Atraksinya jelek banget.
Pak, suruh tuh monyet itu latihan sampai malam.
Kalau perlu sampai pagi. Suruh tuh si Om Joni sama si Om Idun.
Loh, waduh, kok saya jadi dipanggil monyet, Bos?
Maksud aku bukan kalian, tapi si Penta.
Kalau memang aku panggil kalian monyet, kenapa?
Ya, nggak apa-apa, Bos. Terserah Bos aja.
Sekarang ambil monyet bawa ke gudang.
Ya, kita akan
Siapa kalian?
Siapa kami? Kamu tidak perlu tahu siapa kami, bocah gembel.
Apa salah saya? Kenapa saya dikurung?
Kamu tidak salah.
Istriku bilang, kamu mencari adikmu kan?
Kami bisa kasih tahu di mana keberadaan adikmu.
Di mana Penta?
Kami akan kasih tahu Penta dengan satu syarat.
Kalau kamu mau bekerja sama dengan kami. Bagaimana?
Tapi aku harus tahu kerjasamanya apa.
Anak manis, kita akan mendapatkan keuntungan yang sangat besar.
Kalau kamu dapat mengalahkan musuh.
Musuh? Siapa musuhku?
Mengalahkan seekor kerbau.
Tidak, aku nggak mau ngelawan dia. Dia itu temanku.
Dia bukan teman kamu, tapi dia adalah musuhmu.
Bagaimana? Mau bekerja sama?
Oke.
Jaminannya ada dua.
Yang pertama, kamu bisa bertemu dengan adik kamu.
Dan yang kedua, kami berdua.
Gimana? Mau bekerja sama?
Baik, tapi lepasin dulu ikanan ini.
Oke, kami akan lepaskan ikatan kamu.
Tapi awas kalau kamu berani macam-macam.
Kalian harus tahu.
Kalau Tarzan gak bakalan pernah mau bekerja sama dengan orang seperti kalian.
genta kamu sekarang ada di mana
aku kangen sama kamu
Kamu ngapain di sini?
Aku kesel sama papaku.
Aku tuh jahat.
Aku mau kabur dari rumah.
Terus Penta gimana?
Penta masih dikurung sama papaku.
Aku harus
Gak bisa dibantah.
Ini, kamu mau nganter aku nggak?

Tangkap kamu, Tarzan.
Sedang apa kalian?
Tak lo enter juga. Pucuk dicinta ulam tiba. Tarzan tidak dicari.
Datang sendiri. Sekarang cepat masuk ke dalam gudang. Kalau tidak dia bikin masalah. Oke, Bos. Cepat.